Periang oleh orang-orang di desa. Karena dia selalu dalam suasana hati yang baik terlepas dari.
Pun. Apa kabar, Jack si periang? Pergi memancing ya? Oh, aku lebih suka berenang dengan ikan daripada menariknya keluar dari air. Kau luar biasa, Jack. Semoga harimu menyenangkan. Kau juga, Tuan. Hai Jack si periang, kau mau pergi ke mana hari ini? Aku akan pulang. Katakan halo pada Hansel kecil. Tentu saja akan kusampaikan. Jack sangat mencintai putranya.
Karena dia adalah anak satu-satunya. Dia merawat putranya dengan baik dan tidak pernah membiarkannya merasakan ketidakhadiran seorang ibu. Makan brokolimu, atau monster raksasa akan datang dan memakan semuanya dan menjadi sangat kuat. Apakah kau ingin monster menjadi lebih kuat darimu? Tidak, tidak mau. Hansel, sekarang saatnya untuk mandi. Hari ini sangat dingin. Aku tidak mau mandi. Baiklah, nak. Jika kau tidak mandi, maka kau akan mulai berbau dan tidak ada yang akan berteman denganmu.
Kau mau begitu? Tidak, tidak mau. Suatu.
Hari ketika Hansel memakan sup dari mangkuk, dia menjatuhkan mangkuk itu dan pecah berkeping-keping. Hansel yang malang mulai menangis, tetapi ayahnya segera datang untuk menghiburnya. Oh, nak, itu sama sekali tidak.

Tentu saja, tapi mungkin lain hari. Aku harus merawat ayahku hari ini. Oh, Jack yang tua, sampaikan salamku padanya. Akan aku sampaikan.
Jack yang periang sekarang dikenal sebagai Jack tua. Dia telah menjadi tua dan lemah, dan kegembiraan dalam dirinya pun memudar. Tapi Hansel merawatnya dengan baik dan memastikan dia selalu berada di sisi ayahnya kapan pun dia membutuhkannya.
Hari-hari berlalu dan Hansel segera jatuh cinta pada seorang.
Gadis bernama Elsie. Mereka saling mencintai sehingga mereka.
Memutuskan untuk menikah. Segera dengan restu Jack, Hansel dan Elsie menikah.

Terganggu dengan suara dengkurannya. Ayah, kecilkan dengkuranmu itu. Mau kan? Dan segera Jack mulai merasa kesepian dan lebih terpisah dari
Putranya. Dia tidak memiliki siapa pun untuk.
Bicara dan berbagi emosinya. Setahun berlalu dan Elsie melahirkan seorang putra yang mereka beri nama Harry. Harry membawa warna kehidupan baru untuk Jack. Dia akan bermain dengan Harry dan.

Cintaku. 8 tahun berlalu sejak Harry lahir, dan Jack tua bertambah tua dan juga lemah. Matanya menjadi.
Redup, telinganya tidak bisa mendengar, tangan dan lututnya gemetar. Cucunya adalah satu-satunya alasan yang membuatnya terus bertahan. Segera, si
Situasi Jack memburuk. Tangannya akan gemetar sehingga dia tidak.
Tidak bisa memegang sendok dengan benar saat makan. Suatu hari saat duduk di meja makan, dia hampir.
Tidak bisa memegang sendok dan menumpahkan kaldu di atas taplak meja. Ini membuat Elsie yang tidak.
Berbelas kasihan marah padanya. Ya ampun, ini adalah taplak meja mahal yang aku dapat dari pasar.
Sekarang siapa yang akan mencucinya? Hansel mencoba menghibur istrinya. Tenanglah, sayangku.
Kau bilang aku harus tenang. Apakah kau tahu betapa aku menyukai taplak meja ini? Hansel menarik nafas dalam.
Dan membuat keputusan bahwa mulai hari berikutnya dan seterusnya, Jack.
Akan duduk di meja makan lagi. Jadi mulai hari berikutnya, Jack harus duduk di sudut di belakang kompor. Dia disajikan makanan di.
Mangkuk tembikar. Tapi tangan Jack bergetar dan mangkuk itu jatuh dari tangannya lalu hancur berkeping-keping. Elsie berlari ke dapur. Oh tidak, ini adalah.
Mangkuk dari tembikar mahal yang diberikan oleh keluargaku padaku. Kau orang tua yang hidup dengan penghasilan.
Suamiku dan menghabiskan uang kami. Kau tidak pantas makan dengan menggunakan mangkuk mahal itu.
Jack tidak mengatakan apa-apa dan hanya menghela nafas melihat potongan mangkuk yang pecah dengan mata yang berlinangan air mata.
Sementara itu, Harry kecil melihat semua itu dari sudut.
Jack sangat tersakiti dengan perilaku putra dan menantunya.
Tidak berdaya, ia sering memikirkan masa lalu ketika Hansel masih kecil.
Oh, nak, itu sama sekali tidak apa-apa. Aku akan membeli mangkuk baru untukmu. Jangan khawatir.
Sejak hari berikutnya, Elsie dan Hansel membelikan mangkuk kayu dengan harga yang murah khusus untuk tempat makan Jack.
Tetapi Harry adalah satu-satunya hal yang membawa senyum di wajah Jack.
Harry sering datang dan duduk di samping Jack sampai dia selesai makan.
Minggu-minggu berlalu dan kehidupan Jack yang biasa dan menyedihkan.
Suatu hari ketika Elsie dan Hansel duduk di dekat api unggun.
Mereka memperhatikan Harry mengumpulkan potongan potongan kayu.
Lihatlah betapa polosnya anak kita itu.
Apa yang kau lakukan, Harry? Apakah kau membangun rumah untuk kami?
Tidak, aku berencana membuat mangkuk kayu untuk kalian.
Mangkuk kayu untuk kita. Tapi nak, kita tidak membutuhkan mangkuk kayu.
Tidak sekarang, tetapi ketika kalian menjadi setua kakek.
Aku tidak ingin kalian merusak gerabah.
Itu sebabnya aku membuatnya dari sekarang.
Ini mengejutkan Hansel dan Elsie langsung ke hati mereka.
Karena mereka menyadari kesalahan mereka.
Oh, Elsie, betapa besar kesalahan yang telah kita lakukan.
Iya sayangku, kita telah berbuat kejam dan tidak baik terhadap ayahmu.
Putra kecil kita telah berhasil membuka mata kita.
Marilah kita bertobat dan memperlakukannya dengan baik.
Akhirnya, sejak hari berikutnya, mereka merawat Jack.
Mereka memastikan dia selalu makan bersama mereka.
Dan memastikan bahwa dia selalu ceria dan periang seperti dulu.
Hansel bersumpah untuk selalu menjaga ayahnya.
Putranya yang telah membuatnya sadar bahwa seseorang harus selalu merawat orang tua mereka ketika mereka sudah tua.
Karena mereka merawatmu ketika kau masih kecil.